Itu sekarang jadi ketua RW.
Gak boleh ngomong kayak begitu.
Nanti warganya kurang ajar semua.
Salah lu sendiri. Kenapa pilih gue jadi RW?
Pikir apa, Mas?
Giliran geger semangat lo.
Giliran tadi diem aja pelangap pelongo.
Bang Rizal diomelin sama Maipah.
Itu mah udah biasa, bukan geger, tapi gugur.
Sampean nyebarin gosip ya?
Makan aja yang dipikirin.
Mau ngambil keputusan penting.
Sebelum papa sama mama.
Papa ingin dengar dulu.
Mau berhenti kerja.
Papa mau serius.
Sabtu Minggu biar Andri yang bawa ya.
Indra mau bikin SIM.
Indri mau belajar bawa mobil.
Siapa yang mau ngajarin?
Yang pasti bukan Kak Indra, karena Kak Indra belum lancar bawanya.
Tenang dulu, obrolan.
Selesai, jangan senang dulu.
Doain semuanya lancar.
Karena uang kita cuma ada 15 juta.
Yang kita ambil mobil bekas.
Semalam dia nginep di rumah temennya.
Dia bubar sama si Andri.
bubar sama si andri
Yang begituan aja pakai curhat.
Mestinya sholat syukur.
Ya bang, namanya juga perempuan. Ah.
Ah, ya tapi lihat-lihat dulu dong.
Bubarnya sama siapa?
Udah, jangan sampai kedengaran orang, malu.
Kalau taksi online sebaiknya mobil baru aja, Bang.
Saya dengar juga begitu, Bu Aminah.
Mereka tuh ndak mau nerima mobil yang usianya sudah 2 tahun atau 3 tahun.
Ya, tapi uangnya, Bu.
Mobil untuk taksi online itu berbeda, Bu.
Tiap hari harus jalan.
Kondisi mesinnya harus bagus.
Kalau mobil second.
Mobilnya kita tidak tahu mobil bekas siapa yang make.
Adik, kayaknya Kak Indra lagi mau ngelamar kerja deh.
Masa sih, Kak?
Iya, soalnya masa kemeja sama celana bahan kakak dipinjem.
Kalau mobil second yang bagus, harganya juga tinggi, Pak.
Bye.
Sebaiknya saya harus gimana, Pak?
Kalau saya sih, kenapa nggak ngambil mobil baru aja, Pak?
Kalau mobil baru susah, Pak.
Ya kan kita belinya kredit.

Hmm.
oke kita beli mobil baru
Bisa dibantu sama Mas Aji.
Mas Aji punya temen.
Temennya ini punya showroom mobil bekas.
Nah, kadang-kadang juga suka ada mobil barunya.
Lama nggak, Pak?
Nah, kalau ada barang bisa keluar 1 atau 2 hari paling lama.
Gita, kayaknya kita harus cari tambahan buat paper besok deh.
Iya nih Nad, ini juga gue sambil cari-cari kok referensinya.
Lo kenapa gitu? Sakit? Kok kayaknya gak semangat gitu?
Iya Nina, hidung gue mampet banget dan gak enak.
Tadi malam juga gue bersih-bersih.

Gak bisa tidur dan gak konsen deh.
Ya ampun, itu namanya lo kena gejala flu.
Jangan didiemin, harus cepet-cepet diatasin.
Nih, begitu gejala flu atau flu dan batuk muncul,
Jangan tunda, Mixagrip segera.
Mixagrip Flu dosisnya pas, aman, dan efektif untuk meredakan
Gejala flu dan batuk jika diminum sesuai anjuran.
Mixagrip sudah dipercaya dari generasi ke generasi.
Makanya gue sama keluarga selalu sedia Mixagrip.
Iya, minum aja. Gue masih banyak kok stoknya.

jangan lupa like share dan subscribe
Ke Bali, ke Uluwatu.
Jangan lupa bebenah bawah.
Makasih banyak ya, Nad.
Nanti kalau misalnya lo sakit, nilai lo jeblok,
Lo jadi mahasiswi abadi lagi di kampus.
Apaan sih, Nat?
Lo jahat banget sih.
Bora bori andeca andeci bora bora.
Apaan? Otak lu yang geger.
Mat, sampean itu sekarang jadi ketua RW.
Nggak boleh ngomong kayak begitu.
Nanti warganya kurang ajar semua.
Salah lu sendiri.
Kenapa pilih gue jadi RW?
Geger apa, Mas?
Giliran geger semangat lo.
Giliran tadi diem aja pelangap pelongo kayak ayam sakit.
Bang Rizal diomelin sama Maipah.
Itu mah udah biasa.
Bukan geger, tapi gugur.
Sampean nyebarin gosip ya? Sayembara nama anak.
sampai jumpa di video selanjutnya